Seorang pengunjung sebuah taman wisata di Kabupaten Blitar.
Tewas setelah terjatuh dan terseret oleh kuda yang dinaikinya.
Polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap sejumlah saksi.
Dan pengelola tempat wisata.
Inilah video amatir proses evakuasi Diah Rahmawati.
Warga Kecamatan Donomulyo, Kecamatan Malang.
Di lokasi wisata hutan pinus Gogoniti, Blitar.
Dia tewas dengan luka parah di kepala akibat kuda yang dinaikinya.
Tiba-tiba berlari kencang dan tidak terkendali.
Sehingga menyebabkan korban terjatuh dan terseret sejauh 50 meter.
Peristiwa ini berawal saat korban bersama beberapa orang temannya.
Berkunjung ke Taman Wisata Gogoniti.
Korban kemudian mengendarai kuda yang disewakan di lokasi.
Awalnya pawang mendampingi korban saat berkuda.
Merasa sudah terbiasa, korban meminta pawang untuk melepaskan kudanya.
Namun saat akan kembali ke lokasi pawang,
Tiba-tiba kuda berubah liar dan.
Tidak terkendali.
Korban pun langsung terjatuh dan terseret hingga tubuh dan kepalanya membentur bebatuan.
Sudah selesai, naik lagi dengan kuda yang lain. Pada saat naik yang kedua ini lepas kendali, tali itu dia terjatuh, talinya itu nyangkut di kaki, kemudian korban terseret. Hingga Senin siang, polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap sejumlah saksi.
Dan pengelola taman wisata.
Sementara pihak pengelola memutuskan untuk menutup sementara taman wisata.
Selama proses pemeriksaan berlangsung.